Menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini. Saya Farhanisa Nasution, selamat siang dan sampai jumpa. Bagi Anda yang saat ini tengah mengurangi makanan tinggi lemak, tinggi
Protein ataupun juga tinggi kalori, tidak ada salahnya untuk Anda ganti menu makan siang Anda dengan ragam olahan sayuran. Selamat siang sahabat redaksi, kali ini saya Arman Helmi dapat mengajak Anda untuk menikmati ragam menu sayuran.

Setelah cukup mengganjal perut, barulah saya mencicip asinan sayur.
Masih belum menjadi menu favorit dibanding lauk, nasi, bahkan cemilan.

Diolah sih, jarang makan yang mentah-mentah, nggak doyan saya.
Bagi yang ingin makan siang dengan nyaman bersama keluarga atau rekan kerja, tempat ini bisa menjadi pilihan.
Selain tempatnya di dalam gedung yang memiliki pendingin udara, aneka makanan yang ditawarkan pun beragam.
Lokasinya juga berada di pusat perbelanjaan yang dekat dengan perkantoran di kawasan Gajah Mada, Jakarta Barat.
Masih berburu makanan sehat, setelah dari Jakarta Barat, kali ini saya mengajak Anda untuk mencicipi dua macam salad di The Betawi Salad Senopati, Jakarta Selatan.
Setelah melakukan pemesanan, akhirnya makanan saya datang.
Saya pun tidak sabar ingin mencoba menu andalan di sini sekaligus menjadi ciri khasnya.
Yaitu Betawi Salad dan Japanese.

Betawi salad ini terdiri dari komposisi sayur-sayuran dan juga ada kentang sebagai pengganti karbohidrat dari nasi.
Jadi kandungannya benar-benar selain sehat dan kaya fiber atau serat juga ini bisa mengenyangkan.
Karena ada kentang balado, kemudian juga ada crunchy-crunchy-nya lewat tempe orek dan juga ada urap.
Jadi rasanya lebih berselera.
Kita akan coba menu berikut.
Menu kedua yang saya santap.
Adalah Japanese Bowl.
Bahan-bahannya terdiri dari umbi bunga teratai, kol ungu, wortel, kacang edamame, kembang kol, telur dadar, dan saus wijen.
Rasanya tidak hambar karena bisa ditambahkan sambal.
Kebetulan makanan sehat itu udah setiap hari ya.
Kalau bisa karena buat jaga kesehatan, kebetulan juga di sini kan emang disediain juga.
Jadi ya cukup mendukung juga sih.
Tapi untuk sehari-hari selalu makan makanan sehat.
Hampir setiap hari.
Hampir setiap.
Hari.
Menyantap sayuran mentah seperti salad membuat tubuh bisa menyerap nutrisi yang diperoleh dari sayur.
Namun menurut dokter spesialis gizi klinik dari Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia RSCM,
Yohanesa mengatakan sayur mentah yang akan dikonsumsi harus dicuci bersih terlebih dahulu di bawah air mengalir atau keran.
Agar bakteri atau residu pestisida yang berada di lipatan sayur bisa hilang.
Persiapannya gitu ya.
Bagaimana sih cara mencucinya gitu?
Apakah bersih dari terhindar dari telur-telur entah itu parasit atau telur ulat, kemudian entah itu dari pestisida.
Jadi tentu saja organik tidak organik tetap harus dicuci dengan lebih bersih gitu.
Yohanesa juga menambahkan mengonsumsi sayuran mentah maupun yang diolah dibenarkan.
Asalkan tetap memenuhi diet seimbang.
Artinya sayur bukanlah menu utama, tapi harus ada makanan pokok lain yang mengandung karbohidrat, protein, lemak,
Serta makanan pendamping lainnya.
Diet seimbang adalah pola diet yang dianjurkan oleh praktisi kesehatan.
Terutama untuk menjaga dan mempertahankan berat badan.
Arman Helmi, Ilham Aji, Jakarta.